Penantian panjang pelaku pasar akan keputusan The Fed usai sudah.
Kini Bank Sentral Amerika tersebut telah menetapkan kenaikan suku bunga acuan yang sebesar 25 basis poin.
Lantas seberapa besar dampak keputusan tersebut bagi kondisi perekonomian Indonesia?
Apa langkah antisipasi yang sudah disiapkan oleh pemerintah atas kemungkinan terburuk pasca keputusan dari The Fed?
Menakar dampak putusan The Fed akan kami ulas lebih dalam lagi pada segmen The Analyst.
Dan sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia Pak Wijayanto Samirin, ekonom dari Universitas Paramadina.
Selamat sore Pak Wijayanto.
Kita bicara mengenai dampak kenaikan suku bunga The Fed, Pak Wijayanto, yang kemudian naik semalam, ditetapkan telah naik 25 basis point begitu ya.
Tapi kalau kita bicara jauh ke depan bagi perekonomian Indonesia sendiri, Pak.
Apa kemudian ada atau tidakkah dampak yang kemudian diberikan terhadap kenaikan suku bunga dari Amerika Serikat ini?
Kalau kita lihat sebenarnya dunia ini sudah menunggu kenaikan Fed rate ini sejak setahun yang lalu.
Pada masa menunggu itu uncertainty-nya tinggi sekali.
Bahwa ini akhirnya dinaikkan positif dalam konteks uncertainty itu hilang.
Jadi uncertainty hilang, bagus bagi dunia, tentunya bagus bagi Indonesia.
Artinya sudah diprediksi begitu akan kenaikan ini, Pak?
Sudah diprediksi.
Beberapa bulan sebelum dinaikkan, beberapa suku bunga kredit di Amerika sudah mulai naik, sekitar 0,5%.
Survei menunjukkan juga beberapa minggu sebelumnya 97% lebih pelaku pasar money market itu memprediksikan akan ada kenaikan.
Tapi begini, sisi lain dari kenaikan ini tentunya ada dampak yang tidak begitu mengenakkan bagi semua negara, termasuk bagi Indonesia.
Kalau dari sisi kurs, kita lihat rupiah tadi pagi sempat melemah sedikit, kemudian kembali normal.
Artinya dari aspek itu tidak terlalu bermasalah.
Tapi ada satu hal, ketika the Fed.
Menaikkan bunga acuan, maka bank sentral di berbagai negara lain juga harus mengikuti.
Paling tidak mempertahankan suku bunganya.
Di Indonesia kita punya rencana, punya target untuk menurunkan suku bunga kredit.
Menjadi single digit dari sekarang sekitar 11%.
Dengan perkembangan ini, maka target itu akan sulit untuk tercapai.
Padahal kita berharap dengan suku bunga kredit yang rendah.
Investasi akan lebih dinamis, ekonomi akan lebih bergulir cepat.
Jadi di aspek ini kita sedikit dirugikan, tapi di banyak aspek kita tidak terlalu terpengaruh.
Jadi untuk aspek yang tadi Anda sudah sebutkan begitu Pak Wijayanto.
Lantas kemudian untuk mengantisipasinya apa yang harus diambil oleh pemerintah?
Jadi begini. Kebijakan apa? Suku bunga kredit itu merupakan satu hal yang menghambat dunia bisnis.
Tapi ada juga beberapa hambatan yang lain.
Logistik, cost, dan lain sebagainya.
Nah, di aspek yang lain itu pemerintah harus bekerja lebih keras untuk memperbaiki.
Melakukan reform kebijakan seperti yang sekarang sudah dilakukan.
Sudah bagus, arahnya tepat, perlu dipercepat.
Pak, kalau untuk kenaikan pada tahun 2015 ini?
Sebenarnya seperti apa sih Pak Wijayanto secara makro dan juga secara mikronya?
Kenaikan Fed rate ini.
Jadi begini, kalau kita lihat sudah hampir satu dekade.
Fed tidak menaikkan Fed rate 2015.

Jadi ini sudah diantisipasi.
Bahkan banyak pihak yang mengkhawatirkan.
Kalau Fed rate ini terlalu rendah.
Maka yang akan terjadi adalah asset bubble, economic bubble.
Jadi salah satu upaya untuk mengantisipasi bubble supaya tidak terjadi lagi.
Ini terjadi di tahun 2008 dan beberapa tahun sebelumnya, maka ini dinaikkan.
Jadi dalam konteks.
Antisipasi bubble ini positif.
Tapi secara keseluruhan kalau Anda lihat kenaikan suku bunga acuan The Fed ini.
Pada Indonesia tidak begitu banyak memberikan dampak begitu ya?
Tidak memberikan dampak, tetapi ini mengkonfirm sesuatu.
Apa sesuatu itu?
Sesuatu itu begini.
Kita melihat Presiden Trump itu akan begitu unconventional dalam mengeluarkan kebijakan.
Dan dampak bagi suku bunga mungkin juga akan unconventional juga.
Mungkin akan ada beberapa kali kenaikan seperti sudah diindikasikan oleh Yellen.
Akan ada tiga kali kenaikan dan lain sebagainya.
Karena berbagai kebijakan yang dilakukan Trump kalau sesuai dengan janji kampanyenya.
Ini akan menstimulus pertumbuhan ekonomi, tetapi di sisi lain juga akan meningkatkan inflasi.
Nah, dalam konteks ini semua negara termasuk Indonesia harus bersiap.
Ketika Fed itu nanti betul-betul dinaikkan 3 atau 4 kali di tahun 2017.
Oke, nah untuk kenaikan yang kemarin terjadi, Pak Wijayanto,
Anda tadi katakan juga pemerintah harus segera mengantisipasi.
Kemudian langkah langkahnya ini sebaiknya.
Langkah antisipasi ini sebaiknya kapan harus diambil?
Apakah langsung merespon ketika The Fed menaikkan itu atau butuh berapa lama untuk mengambil langkah antisipasi?
Ketika Amerika menaikkan suku bunga, yang kita khawatirkan adalah capital outflow.
Maka kita mencoba melakukan sesuatu supaya terjadi capital inflow.
Nah, dalam konteks ini sebenarnya Indonesia cukup diuntungkan.
Pertama, kita telah menjalankan program.
Di mana akan ada 150 triliun capital inflow dana repatriasi yang masuk di tahun 2017.
Ini cukup bisa mengimbangi.
Kemudian kita lihat FDI yang masuk ke Indonesia itu justru meningkat akhir-akhir ini.
Ketika kita merasa ekonomi kita melambat.
Tetapi investor global itu melihat Indonesia relatif lebih baik daripada negara lain.
Jadi ini tetap mengalir masuk.
Tetap mengalir deras ke Indonesia.
Ini yang harus dijaga momentumnya.
Dan bagaimana supaya tax amnesty tahap kedua dan tahap ketiga.
Itu bisa mengikuti sukses tax amnesty babak pertama.
Sehingga akan ada lebih banyak dana lagi yang masuk ke tanah air.
Jadi kalau yang Anda lihat kemudian kenaikan suku bunga acuan ini tidak akan terlalu banyak berpengaruh.
Tapi kalau untuk nilai mata uang rupiah seperti apa?
kalau tadi kita lihat tadi pagi memang tidak begitu berpengaruh
Tapi kita tidak tahu sore ini.
Ke depannya seperti apa?

Kemudian mata uang regional yang lain ini cukup terpengaruh begitu?
Ya, mata uang itu tergantung dari capital inflow dan capital outflow.
Kalau terlalu banyak dana keluar, maka nilai mata uang suatu negara akan melemah.
Dalam konteks Indonesia seperti tadi kita sudah diskusikan.
Ada begitu banyak faktor yang men-trigger capital inflow.
Jadi selama ini dipelihara, kita aman-aman saja dari sisi nilai tukar mata uang.
Kalau untuk capital outflow-nya Pak Wijayanto seperti apa nanti kemudian?
Adakah secara besar besaran mungkin terjadi begitu?
Saya tidak melihat potensi itu.
Tetapi barangkali beberapa investor mereka akan melihat kenaikan sedikit suku bunga di Amerika itu.
Membuat mereka tergerak untuk memindahkan aset financialnya dari Indonesia ke Amerika.
Atau juga kita lihat potensi pertumbuhan ekonomi Amerika yang begitu bagus.
Pasar modalnya berpotensi untuk melejit.
Di tahun-tahun mendatang itu membuat portfolio investment di Indonesia dipindahkan sebagian oleh investor ke luar negeri.
Itu saja potensi yang perlu kita lihat.
Baik, Pak Wijanto, lagi-lagi kita membahas kemudian dampak.
Lembaga pemeringkat keuangan Moody's ini terakhir informasinya memprediksi begitu ya.
Akan kenaikan the Fed ini akan berpengaruh buruk terhadap negara-negara berkembang.
Tentu kita termasuk di antara Indonesia.
Nah, untuk Indonesia sendiri apakah kemudian akan juga terpengaruh buruk?
Lagi-lagi kita bicara mengenai dampaknya.
Jadi begini, tergantung. Ketika negara itu tidak mempunyai daya tarik untuk menarik investasi masuk ke dalam.
Mereka akan sangat terdampak.
Tapi ketika negara itu mempunyai daya tarik untuk menarik capital inflow, seharusnya tidak terlalu terpengaruh.
Indonesia masuk dalam kategori yang mempunyai begitu banyak daya tarik untuk menarik capital inflow.
Yang kedua, kita juga melihat gitu ya, di sisi lain potensi pertumbuhan ekonomi Amerika yang diprediksikan akan membaik di tahun-tahun mendatang.
Itu juga harus dipertimbangkan sebagai faktor yang positif.
Karena di sisi lain ini international trade akan semakin bergairah, apalagi bagi Indonesia ketika kita lihat harga komoditi mulai membaik.
Ketika ekonomi Amerika mulai rebound, China sedikit membaik, harga komoditi ini akan terus meningkat dan kita sangat diuntungkan dalam hal ini.
Bagaimana kemudian dengan obligasi misalnya, Pak Wijayanto?
Obligasi kemungkinan bunganya juga harus disesuaikan, sedikit dinaikkan.
Jadi makanya dari aspek investasi ini sedikit merupakan kendala dalam konteks suku bunganya meningkat.
Ketika bunga tinggi, orang berpikir untuk berinvestasi karena dia harus mendanai bunga pinjaman yang lebih tinggi. Gitu.
Pak, Amerika Serikat.
Kemudian menjadi satu negara yang tujuan utama ekspor dari Indonesia.
Ketika suku bunga acuan ini naik, apa kemudian hal-hal yang akan terjadi atau memberikan dampak atau kemudian hal-hal yang harus diantisipasi? Ya.
Kalau kita banyak mengekspor ke Amerika, penguatan mata uang US dollar mestinya menguntungkan.
Karena ini membuat barang kita relatif murah bagi pembeli di Amerika sehingga mereka akan membeli lebih banyak produk kita.
Kemudian yang kedua, kita melihat.
Pertumbuhan ekonomi Amerika itu juga berpotensi meningkatkan kebutuhan produk-produk kita di Amerika begitu ya.
Sebenarnya Amerika bukan yang terbesar.
Trading partner kita yang terbesar China dan Jepang ini saling bergantian, kemudian ketiga Amerika Serikat.
Perlu kita antisipasi apakah ini kemudian menjadi permanen atau hanya sementara?
ini saya pikir permanen
ini akan nah
Saya pikir permanen. Jadi suku bunga kalau kita lihat histori puluhan tahun ke belakang.
Beberapa tahun terakhir ini Amerika mengalami suku bunga terendah dalam sejarahnya.
Jadi ketika ini dinaikkan, ini sesuatu yang normal, kembali ke equilibrium baru bagi ekonomi Amerika.
Nah, yang harus dilakukan oleh Indonesia adalah, oke, kita mungkin menaikkan suku bunga sedikit.
Tetapi yang lebih positif adalah kita meningkatkan daya tarik Indonesia untuk berinvestasi.
Sehingga capital inflow itu masuk bukan karena orang yang ingin mencari bunga tinggi.
Tapi masuk karena dia ingin berinvestasi untuk mendapatkan return yang tinggi.
Menurut saya dalam situasi seperti ini sama saja, sama-sama pentingnya.
Nah, untuk tahun depan yang kemudian akan diprediksi akan 3 kali naik lagi.
Apa kemudian yang perlu Anda sampaikan kepada katakanlah untuk pemerintah dan juga untuk para investor ini?
Menyiapkan untuk tahun 2017 ke depan, Pak?
Saya melihat bagi pemerintah target.
Genjot investasi dengan menurunkan suku bunga.
Ini akan semakin sulit untuk diwujudkan.
Sehingga untuk mengefisienkan, meningkatkan daya tarik investasi di Indonesia.
Aspek lain terkait dengan investasi, regulasi, kepastian hukum dan lain sebagainya.
Itu harus didorong lebih cepat untuk mengimbangi suku bunga yang tidak bisa diturunkan.
Bagi investor, saya melihat mereka tidak selalu melihat suku bunga itu sebagai satu-satunya daya tarik.
Kecuali financial investor ya, tetapi kalau bagi foreign direct investor dan lain sebagainya.
Dia tetap akan melihat potensi ekonomi suatu negara.
Dalam konteks ini Indonesia masih mempunyai begitu banyak daya tarik.
Oke, untuk cadangan devisa kita seperti apa, Pak?
Cadangan devisa kita sekarang sekitar 115 billion US dollar.
Nah, ini juga menarik. Kalau kita melihat angkanya dari bulan ke bulan tidak ada penurunan drastis.
Artinya sebenarnya kurs yang kita miliki sekarang itu kurs yang sifatnya natural.
BI tidak terlalu banyak berintervensi.

Saya lihat seperti hari ini, rupiah sempat melemah di pagi hari, kemudian menguat lagi.
Mungkin BI berintervensi di pagi hari gitu ya, tapi itu sedikit saja.
Bentuk intervensinya itu seperti apa sih, Pak?
Wijanto, kalau yang tadi Anda lihat kita kembali jadi panjang nih Pak ngomongnya.
Kalau kita ingin menguatkan nilai rupiah, ya kita membeli rupiah.
Kalau kita ingin melemahkan nilai rupiah ya kita menjual rupiah di pasar membeli US dollar gitu.
Nah, dalam konteks ini.
Reserve kita tidak menurun.
Bahkan dalam beberapa bulan ini justru meningkat.
Artinya begini, jangan khawatir bahwa rupiah kuat ini artifisial.
Karena BI melakukan intervensi yang luar biasa besar.
Saya pikir bukan itu.
Karena memang secara natural ya posisi rupiah seperti sekarang ini.
Tapi adakah kemungkinan nanti pemerintah ke depannya akan kembali mengeluarkan obligasi?
Oh, itu selalu, itu selalu.
Jadi obligasi pemerintah itu sekarang merupakan sumber utama.
Pendanaan hutang pemerintah.
Jadi hutang yang diperlukan mungkin masih di antara 300 sampai 400 triliun setiap tahunnya.
Dan mayoritas adalah dalam bentuk government bond.
Oke, baik, terima kasih Pak Wijayanto Samirin.
menarik sekali perbincangan kita pada sore hari ini
Kita akan tunggu nanti respon pemerintah terkait dengan naiknya suku bunga acuan dari.
terima kasih pak ujjainto samirin
Yanto Samirin, ekonom dari Universitas Paramadina.